Inspirasi kuliner unik berikut ini memadukan antara kelapa muda dan bakso.
Kelapa muda yang biasanya identik dengan olahan manis dan segar,
Kini dijadikan kuah dalam menu bakso.
Uniknya lagi, bakso disajikan langsung di dalam batok kelapanya.
Dan disantap bersama daging buahnya.
Makanan ini memang selalu menjadi favorit sebagian masyarakat Indonesia.
Olahan daging berbentuk bulat ini memang cocok disantap kapan dan di mana saja.
Termasuk di sebuah kafe di Jalan Raya Banjaran, Bandung ini.
Tapi ada yang unik dari menu bakso yang satu ini.
Lihat saja cara penyajiannya.
Kita bikin menu itu karena nyari makanan yang masih masuk sama lidah Indonesia.
Ya, itu menjadi daya tarik sendiri buat pengunjung untuk makan di sini.
Karena masih jarang kan.
Penggunaan buah kelapa di sini tidak hanya digunakan sebagai wadahnya saja.
Namun juga ikut dipadukan bersama baksonya.
Proses pembuatan menunya hampir sama dengan bakso kebanyakan.
Bakso direbus dengan mie, bihun, dan sayuran dan dibumbui garam dan merica.
Bedanya air kelapa.
Juga ikut direbus guna menambah kaya rasa.
Setelah matang, sajikan bakso kuah kelapa di dalam buahnya langsung.
Sungguh menggoda selera.
Gak nyangka ya, biasanya kelapa muda seperti ini identik dengan olahan yang manis.
Tapi setelah diolah seperti ini, rasanya unik dan enak.
Karena antara manis dari daging kelapanya serta gurih dari kuah baksonya.
Tak hanya lezat dan nikmat, karena keunikannya tak sedikit pengunjung lainnya yang penasaran dengan kuliner unik ini.
Kalau menurut saya ya rasanya unik banget ya, karena belum pernah nih ngerasain kayak gini.
Jadi ada sensasi kuah baksonya, ada rasa air kelapanya juga ada.
Menurut aku sih ini inovasi baru sih, maksudnya lumayan menarik karena aku nggak pernah nemuin di restoran lain, kayak aku bisa makan bakso di dalam kelapa.
Terus aku jadi merasakan juga kesegaran dari kelapa itu sendiri gitu aja sih.
Air kelapa memiliki banyak manfaat, salah satunya mampu menetralisir racun.
Sementara daging kelapa mampu meningkatkan metabolisme tubuh hingga memenuhi kebutuhan vitamin B.
Dian Permatasari, Kabupaten Bandung.